Gak mungkin! Gak mungkin! Pak, Bapak, Dika, Pak. Ada apa sih, Bu?
Bahkan sama bosnya sendiri aja.
Arvino jauh lebih ganteng.
Ini tuh lapar atau rakus?
Atau doyan kali ya?
Ini Mita, istrinya Arvino.
Berarti perempuan yang di rumahnya Pak Prayoga itu bukan Mita.
Suatu saat kalau kita udah berada di tempat yang berbeda.
Maksud kamu, kita akan mengalami sesuatu yang buruk.
Terus kita akan pisah gitu.
Maksud aku, kalau kita berada di tempat berbeda tuh.
Kalau misalnya aku keluar kota.
Atau aku ada urusan bisnis di luar.
Dan kalau kamu merasa kesepian,
Kamu tinggal lihat aja bulan di atas sana.
Pasti pada saat itu juga aku sedang menatapnya.
aku bisa membantu kamu
aku mau nyantai aku mau nyantai
aku mau nyantai
aku mau nyantai
aku mau nyantai
Jadi sekarang, pada saat kamu jauh,
Aku nggak akan merasa kesepian lagi.
Karena aku bisa memandang bulan.
Gak apa-apa, aku yang minta maaf.
Aku rasa ini terlalu cepat buat aku.
Ya, dan aku juga rasa waktu udah milik kita berdua.

Berarti akan semakin gampang untuk ngancurin perempuan itu.
Terus kalau gini, siapa perempuan aneh yang di rumah Pak Prayoga?
Emang tuh perempuan dari dulu tuh emang gak pernah jelas ya identitasnya.
Gue tahu sekarang.
Gue yakin banget perempuan yang ada di rumah Pak Prayoga itu bukan Mita.
Tapi Arvino itu meninggal karena busnya tabrakan.
Jangan-jangan perempuan itu lagi yang bikin bis itu tabrakan.
Apa pun cerita di balik ini semua ya, sebentar lagi bakal terbongkar semuanya.
Dan lu, siapa pun lu itu ya, hidup lu bakal hancur.
Hopeless amat sih, Vin.
Untuk perempuan paling cantik di dunia ini.
Kamu ambil sarapan Gi di meja.
Terus bawa ke atas teras ya.
Kita nikmati pagi ini dengan cara kita sendiri.
Belum pernah aku sebahagia ini.
Mandi dulu ah, biar seger.
Sayang, kamu jangan rewel ya.
Mama mau sarapan dulu sama om kamu.
Gue gak bisa gerak.
Gue gak mungkin lumpuh.
Gue gak mau kayak gelondongan kayu.
Apa sih Bu dengan Dika?
Kenapa nggak biarin aku mati aja?
Kamu nggak boleh ngomong begitu.
Bersyukur kamu masih diberi kesempatan hidup sama Allah.
Tapi nggak ada gunanya aku hidup.
Bergerak aja aku susah.
Gak ada kami.
Kami akan bantu kamu, Nak.
Kami akan merawat kamu.
Aku nggak mau jadi patung.
Lebih baik bunuh aku aja.
Jangan bicara seperti itu.
Kamu jangan putus asa.
Berserah semua sama Allah.
Allah nggak pernah mencoba umatnya melebihi kemampuan.
Tapi aku nggak mau.
Aku nggak mau jadi lumpuh.
Aku gak mau.
Satu-satu yang bisa diandalkan dalam hidup ini adalah harapan, nak.
Banyak-banyaklah berharap kalau kamu mau sembuh.
Banyak berdoa pada Allah.
Banyak mohon ampun padanya.
Tuan Putri udah bangun?
Masih merasa nyaman tinggal di rumah sini?
Atau mungkin berasa lagi di hotel ya?
Pagi yang cerah begini jangan dirusak dong.
Selama mama ini masih bisa melihat mukanya dia.